Ya, dan melalui sambungan Zoom kita sudah terhubung dengan Kepala Humas Universitas Negeri Surabaya,
Vinda Maya Setianingrum.
Langsung saja kita sapa, selamat petang Ibu Finda.
Apa kabar Ibu?
Selamat petang Mbak Fani, kabar baik hari ini.
Iya, Ibu Vinda, ini terkait.
Iya, sepertinya ya.
Dan Ibu Vinda, ini terkait adanya video acara pengenalan kampus UNESA yang viral begitu.
Bagaimana pihak kampus melihatnya dan sebenarnya kronologinya seperti apa, Bu?
Ya, kami dari kampus sejak Senin malam langsung melakukan koordinasi ya Mbak.
Jadi karena kami juga tidak menduga hal ini akan viral.
Karena memang acara PKKMB ini kan tidak hanya direkam.
Tapi dilaksanakan live YouTube pada saat Rabu 9 September 2020.
Jadi memang bisa diakses.
Nah, berkait kejadian ini, kami dari pihak kampus.
Melakukan koordinasi sampai sore tadi.
Kami juga masih melakukan rapat dengan berbagai pihak.
Termasuk dengan Badan Eksekutif Mahasiswa yang menjadi panitia.
Dan kami sama-sama melakukan evaluasi.
Kami mengakui ini bentuk keteledoran kami.
Dan kami mengakui dan kami menyayangkan karena memang kami sebagai institusi pendidikan.
Kami sepakat bahwa tidak.
Ada kekerasan dalam bentuk apa pun di lingkungan pendidikan.
Jadi kami berharap ini bisa menjadi evaluasi bagi kami untuk bisa memperbaiki diri dan berbenah lagi.
Ya, Ibu Vinda, lalu terkait kronologis ya, kita tahu bahwa di video itu yang menjadi persoalan.
Begitu katakanlah yang dipermasalahkan oleh masyarakat maya atau netizen itu adalah ketidaksesuaian.
Begitu ketika ada salah satu mahasiswa senior.
Yang membentak begitu mahasiswa baru mengatakan tentang peraturan yang berbeda dengan ketentuan yang ada tertera dalam buku panduan.
Nah, seperti apa sebenarnya Bu kronologinya dan juga ini apakah ada briefing terlebih dahulu kepada panitia yang melaksanakan acara atau seperti apa Bu?
Ya, kami ada 7 fakultas ya Mbak Fani ya.
Fakultas tersebut punya kegiatan PKKMB ini di fakultas masing-masing.
Dan semuanya memang.
Jadi ketika ada kegiatan ini, masing-masing fakultas itu memang punya tata tertib.
Tatib yang kemudian sudah disampaikan melalui sosial media masing-masing fakultas bahwa.
Ada hal-hal atau tata tertib yang memang harus dipatuhi oleh para mahasiswa baru.
Satu di antaranya adalah mengenakan ikat pinggang ini.
Nah, di video yang viral itu kita ketahui bahwa salah satu maba itu tidak menggunakan ikat pinggang.
Dan juga ada yang dikeluarkan.
Nah, persoalannya di sini adalah cara menegur.
Jadi cara menegur salah satu di fakultas kami yang kemudian membuat ini menjadi kesalahpahaman begitu.
Tapi kami tadi sore tadi sudah menyampaikan bahwa hal ini menjadi pelajaran bagi kami semua.
Bahwa kami belajar dari kesalahan ini dan kami akan terus berbenah. Ini ingin menjadi kampus yang memang.
Sehat, kemudian kondusif, nyaman sesuai dengan konsep Merdeka Belajar.
Iya, baik Ibu Vinda, ini kan memang pengenalan mahasiswa secara daring memang baru kali ini dilakukan.
Karena memang saat ini kita berada di situasi pandemi begitu ya Bu ya.
Yang memang mengharuskan semuanya memiliki kenormalan yang berbeda begitu dengan yang biasanya dilakukan.
Nah, lantas seperti apa sebenarnya, Bu?
Bagaimana seharusnya prosedur pengenalan kampus ini dilakukan secara daring kah?

atau bagaimana selama masa pandemi ini
Ya, kami mematuhi aturan dari Kemdikbud ya, karena memang pelaksanaan PKKMB.
Pengenalan kehidupan kampus mahasiswa baru ini memang direkomendasikan atau disarankan untuk secara daring.
Jadi kami pun juga melaksanakan secara daring.
Tapi memang kami akui ada beberapa yang kemudian panitia ini ada di kampus.
Standby di kampus karena mereka harus melakukan koordinasi.
Begitu.
Ya, terkait panitia yang berada di kampus ini, apakah ada protokol yang mengatur begitu bagaimana jumlahnya?
Dan apa saja yang boleh dilakukan di kampus atau seperti apa, Ibu Vinda?
Jadi kami di panitia pusat PKKMB itu ada aturan bahwa hanya persen saja mahasiswa atau panitia yang boleh ada di kampus.
Itu pun untuk kepentingan koordinasi dan hanya 5 hari.
PPKM ini kan mulai Senin sampai Jumat.
Posisi mereka semuanya sudah beberapa di antaranya juga sudah pulang ke rumah.
Iya, lalu Ibu Vinda terakhir, ini evaluasi tadi Ibu katakan di awal sudah dilakukan.
Dan bagaimana nanti penerapan dari hasil evaluasi ini, Bu Finda?
Ya, kami hari ini sebenarnya konsentrasinya adalah pada kondisi psikis ya Mbak Fanny.
Yang kita tahu hari ini sangat dan beberapa memang mengalami tekanan karena memang di sosial media seperti itu.
Jadi ada beberapa psikolog, dosen psikologi yang kemudian melakukan konseling secara baik itu online maupun.
Muka secara langsung, memberikan terapi kognisi untuk memulihkan dulu.
Jadi kami memang belum melakukan hal-hal yang sifatnya jangka panjang.
Kita lebih berkonsentrasi pada hari ini adalah mahasiswa yang menjadi panitia ini harus diterapi dulu secara psikis.
Oke, lalu Ibu Finda, apa yang bisa dilakukan agar praktek senioritas begitu untuk mencegah praktek ini tidak terulang kembali lagi ke depannya, Ibu?
Bapak Rektor kami sudah menyampaikan dalam rapat pimpinan tadi sore bahwa semua pihak harus sama-sama mendukung bahwa.
ini tidak sepenuhnya
Tidak sepakat kekerasan ini terjadi.

Ini menjadi evaluasi kami bersama.
Jadi kami menyampaikan terima kasih kepada masyarakat.
Masukan, saran, dan kritik yang hari ini dan sejak tadi malam viral di sosial media.
Itu adalah menjadi evaluasi bagi kami.
Ini adalah kritik yang kami catat adalah untuk memperbaiki institusi pendidikan.
Satu di antaranya adalah UNESA.
Terima kasih Ibu Vinda Maya Setianingrum, Kepala Humas.
Universitas Negeri Surabaya sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected hari ini.